Social commerce itu hanya boleh memfasilitasi promosi barang atau jasa.
Promosi barang jasa.
Tidak boleh transaksi langsung, bayar langsung, nggak boleh lagi.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan akhirnya mempertegas bahwa
Social commerce tidak lagi diperbolehkan untuk beroperasi layaknya marketplace atau e-commerce.
Kebijakan ini diatur dalam revisi Permendag nomor 50.
Sementara itu, seperti dikutip cnnindonesia.com.
Pihak TikTok menyayangkan pengumuman pembatasan penggunaan social commerce.
Untuk bertransaksi jual beli.
Menurut TikTok, ini akan berdampak pada 6 juta penjual dan hampir 7 juta affiliates TikTok Shop.
Bima Yudhistira Adinegara mengatakan keputusan pemerintah sudah tepat.
Langkah memisahkan e-commerce dan social commerce ini untuk melindungi data pengguna social commerce.
Meski begitu, pemisahan ini.
Belum cukup untuk mengembangkan UMKM di Indonesia.
Masalahnya nggak selesai.
Ini hanya bagian kecil, tapi kita harus banyak mendorong pemerintah.
Untuk membantu UMKM lebih serius.
Mulai dari pemberian subsidi bunga yang lebih murah lagi.
Sampai kemudian menerbitkan semacam sanksi bagi pemerintah pusat.
Kementerian Lembaga, BUMN.
Kepada barang UMKM atau produsen lokal.
Nah, kemudian juga harus membantu juga dari segi penurunan biaya logistik.
Selain itu, kebijakan pemerintah untuk membatasi harga barang impor minimal 100 dolar Amerika Serikat.
Atau sekitar 1,5 juta rupiah bisa menjadi bumerang bagi ekspor UMKM.
Pasalnya negara lain juga dapat memberlakukan hal yang sama.
Kepada Indonesia.
Banyak sekali pelaku usaha di dalam negeri juga butuh barang impor sebenarnya.
Yang tidak diproduksi.
Sehingga pemerintah harusnya jangan pakai standar harga.
Tapi pemerintah pakai integrasi data.
Jadi selama barang misalnya entah dia di atas 100 dolar, di bawah 100 dolar,
Memang tidak diproduksi di dalam negeri, maka impor boleh.
Tapi kalau misalkan barangnya sudah ada substitusi produksi.
Lokalnya ya barangnya tidak diperbolehkan atau dilakukan pembatasan.
Bima Yudhistira juga menambahkan,
Pemerintah juga perlu membantu meningkatkan kapasitas pemilik UMKM yang memiliki toko fisik.
Agar bisa beradaptasi secara digital.
Sebab kemajuan teknologi adalah sebuah keniscayaan yang tak dapat dihindari.
Gita Miningrum, Kuncoro, Jakarta.